Sebetulnya sih tidak bilang ada penertiban ya, kita cuma merimain aja. Artinya ketika dia sudah diberikan surat himbauan, sepatutnya untuk segera.
Apa namanya, dengan dinas keinginan sendiri untuk bisa merapikan apa yang bangunan yang ada di tempat mereka tinggal sekarang. Batas waktunya sampai kapan? Kita sih cepatnya inginnya gitu ya, cuman kita tetap melakukan.
Pendekatan persuasif kepada warga ya, untuk bisa segera untuk membongkar tenda secara mandiri. Oke, tapi tadi kata warga dikasih waktu dari kelurahan sampai hari Jumat berapa? Intinya begini, jadi mereka tadi datang ke
Tempat kami di kelurahan bahwasanya mereka penyambuhan berkaitan dengan kegiatan.
kami sudah menawarkan kepada warga untuk bisa pindah ke rusun
Mereka pun punya masing-masing lah. Tapi yang jelas yang karena.
Dari pemerintah. Bahwa kalau tidak begitu nanti nggak kapan apa wilayah kita, apa namanya tempat kita itu jadi rapi. Oke, iya. Kalau misalnya masih yang seperti itu. Oh, iya. Pak, nah, nantinya setelah dibongkar Pak nantinya tenda-tenda ini warga-warga yang tinggal di sana pada tinggal ke mana Pak ya? Kami sudah menawarkan pada warga untuk bisa pindah ke rusun-rusun yang ada di wilayah Jakarta Utara. Hmm. Menawarkan. Jadi kemarin tadi dia datang dan setiap kali saya ke sana udah sosialisasikan.
Ya intinya mereka itu kita tawarkan untuk masuk ke.
Rusun-rusun yang ada di tempat kami, yang ada di Jakarta Utara.
Di Nagrak wae.
Ya boleh pertimbangan mereka aja.
Yang mereka lebih nyaman atau enak untuk akses.
Atau langsung membuat aktivitas mereka ya silakan.
Berarti artinya selain KSB, Pak, ya?
Ya kalau KSP kan masih dalam proses kan.
Kalau itu kan saya nggak bisa ngasih statement kapan.
Tapi jelas pemerintah kita sudah menyampaikan apa namanya.
Solusi untuk bisa dimasukkan ke dalam rusun yang ada di wilayah Jakarta Utara.